Ih, ini bagus sih. Iya, ini juga. Aduh, Bang Zul, ini saya sebenarnya bingung loh milihnya. Masalahnya.
Saya suka motif yang ini, tapi saya nggak suka warnanya butek. Kalau yang itu saya suka warnanya.
Tapi saya nggak suka nih motifnya. Nggak ada yang polkadot atau apa gitu ya. Bu Messi, Bu Messi masih.
Bingung, Bu Messi, ini koleksi terbaru saya loh, Bu Messi. Bahannya halus, modelnya cantik.
Jauh. Aman, aman. Aduh, gimana cara ngasih tahu Bu Ranti kalau Rafa sama Ali diculik kakek sarung?
Aduh, boro-boro kasih tahu. Bisa keluar dari sini dengan selamat aja udah alhamdulillah.
Jangan, jangan, jangan, jangan. Ah, jangan.
Apaan sih ya? Ini kita. Eh, ah, Bella kirain siapa ah? Kagetin aja baru.
Ah. Mimpi apa, Pak RT? Iya, mimpi apa? Sampai teriak-teriak begitu. Habis mimpi buruk. Serem banget. Tuh kan sampai lupa deh. Mimpinya ada
Kakek-kakek mau nangkep ayah pakai sarung dibekep. Padahal ayah baru beli bunga. Bunga? Apa sih yang ayah ngomongin?
Ada sarung, ada bunga, nggak nyambung. Iya, nggak nyambung.
Ya itulah pokoknya. Abis ngeronda kemarin gua tuh keliling-keliling kecapean, gua mau nanya bola itu menang siapa?
Bodo amat bola-bola. Ini gue enaknya. Masalahnya gua tuh makan enak, lapar perut gua. Masalah gua tuh.
Molor. Molor. Eh, se. Waduh, kek. Maaf. Kakek itu bukan orang sini ya? Kok saya tuh baru lihat? Malam-malam.
Kakek ngapain mari ya?
Iya Pak, saya lagi jualan sarung, Pak.
Jual sarung. Kagak laku-laku. Jadi kakek belum bisa pulang. Jualan burung ya, Pak? Ah, burung sarung. Coba lihat.
Mana sarungnya? Bang, sarung bukan burung. Lu yang bilang burung siapa kamu?

eh semprot bagian gua mana
Itu sudah ada harganya.
Jadi harganya segitu aja.
Nggak kurang, nggak lebih.
Oh gitu ya.
Wah, murah banget.
Bapak mau ambil berapa?
Kalau gitu saya minta tiga ya, Pak ya.
Eh Pak, nanti bayarnya sama Bang Dak aja ya.
Berarti gajian kamu dipotong ya sama Pak RT ya.
Ih, ini bagus sih.
Aduh, Bang Zul, ini saya sebenarnya bingung loh milihnya.
Masalahnya saya suka motif yang ini.
Suka warnanya butek.
Kalau yang itu saya suka warnanya.
Tapi saya nggak suka nih motifnya.
Gak ada yang polkadot atau apa gitu ya.
Bu Messi masih bingung, Bu Messi.
Ini koleksi terbaru saya loh, Bu Messi.
Modelnya cantik-cantik, Bu Messi.
Bisa dibawa ke mana acara, Bu Messi?
Ya tapi gimana ya, harganya juga mahal pula.
Memang mau nyari yang bagaimana sih, Bu Messi?
Nah, mau cari yang.
Tunggu ya, saya juga nggak tahu.
Bu Endang sini deh.
Nih, Bu Endang nggak mau apa beli sarung nih?
Cakep-cakep sih, walaupun saya nggak suka warnanya.
Bu Messi mau beli sarung.
Beli aja di sana.
Sarungnya harganya murah-murah loh.
Trio Hansip aja yang gajiannya cuma kecil.
Cakep-cakep lagi sarungnya.
Ya beli di sana aja. Lebih murah.
Ya udah deh, saya mau ya. Ayo.
Bang Zul, saya pergi dulu ya.
Bu Messi. Maaf ya.
Enggak.
Nah.
Doang dibeli.
Bapak-bapak, ibu-ibu, yuk semuanya kumpul-kumpul merapat-merapat.
Kakek lagi jual sarung.
Dia tuh banting harga, murah banget.
Yuk silakan dipilih, dipilih aja.
Kainnya tuh apik-apik tenan lho.
Ih, bener loh, bagus bagus.
Hei, Ibu Endang bener banget sih ngasih taunya.
Untung aja saya nggak jadi beli sarung di Bang Zul.
Ini lebih bagus kualitasnya, lebih murah ya Pak ya.
Saya juga mau beli satu buat Adam.
Yang itu, Mi.
Aduh, Bu Messi meni kalap gitu.
Bu Ranti ada yang suka?
Emang beneran mau beliin saya?
Ya elah, timbang sarung doang mah ambil udah.
Kan saya baru panen di desa.
Kalau saya emang gak usah lah Pak Rete.
Kalau emang Pak Rete mau beliin.
Mendingan buat Rafa sama Ali aja tuh.
Mereka kan suka sholat Jumat.
Mumpung Pak Rete mau beliin, kapan lagi ya kan?
Pak Rete kan biasanya pelit.
Gue mau yang ini, Pak.
Mau yang ini?
Makasih ya, Pak RT.
Makasih ya, Pak RT.
Saya kan bekerja juga.
Ada gaji pemasukan.
Bagi-bagilah biar sama-sama berkah.
Pak RT sama Bu Ranti.
Saya juga mau dong dibeliin.
Nih, Pak, yang banyak lagi, Pak. Ayo.
Beshi.
Alhamdulillah, terima kasih ya Pak Dak.
Dan rezekinya juga.
Ya sama-sama, terima kasih juga.
Waktu itu tuh aku dikasih diskon sama kakak.
Makasih juga ya.
Aneh di depan.
Mami kan belum pulang.
Kak, itu suara apa, Kak?
Alia sama Rafa kenapa sih malam-malam teriak-teriak?
Terus ini kenapa keluar, ha?
Kalian pada mau ke mana?